Menjelang Hari Raya Natal tahun 2021 dan Tahun Baru 2022,
Pemerintah menerapkan kebijakan untuk mengurangi potensi penularan COVID-19.
Tak hanya kebijakan, sejumlah persiapan seperti posko PPKM dan RSDC Wisma Atlet.
Juga akan dioptimalkan sebagai pengamanan dari hulu hingga hilir dalam pencegahan COVID-19.
Pemerintah resmi menerbitkan Instruksi Menteri Dalam Negeri atau Inmendagri nomor 66 tahun 2020.
Tentang pencegahan dan penanggulangan COVID-19 saat Natal dan Tahun Baru 2021.
Kebijakan yang diterbitkan pada 9 Desember 2021 lalu ini akan mulai berlaku pada

imendagri no enam puluh enam tahun dua ribu dua puluh satu berisi pemerintah yang menerbitkan instruksi menteri dalam negeri atau imendagri no enam puluh enam tahun dua ribu dua puluh satu
2021 berisikan sejumlah kebijakan yang mempertimbangkan pengamanan dalam tradisi mudik.
Dan liburan menjelang Natal dan akhir tahun.
Aturan ketat seperti pengetatan arus pelaku perjalanan masuk dari luar negeri.
Termasuk pekerja migran Indonesia. Syarat perjalanan serta waktu karantina akan diterapkan.
Sejumlah posko PPKM juga akan didirikan, tak hanya tingkat provinsi.
Juga hingga tingkat kelurahan dan desa agar bisa menjangkau masyarakat secara langsung.

Pemerintah daerah juga diminta melaksanakan pengetatan dan pengawasan protokol kesehatan.
Di tempat-tempat yang berpotensi menyebabkan kerumunan seperti tempat ibadah.
Tempat belanja, dan tempat wisata lokal.
Menurut Ketua Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19, Alex Kaliaga Ginting,
Hal yang paling ditekankan dalam pengamanan Natal dan Tahun Baru adalah penerapan protokol kesehatan oleh masyarakat.
Serta pelaksanaan 3T oleh pemerintah.
Oleh karena itu posko di desa, posko di kelurahan.
Ini menjadi basis.
Basis di dalam rangka menggerakkan bagaimana 3M ini bisa terus dikendalikan.
Kemudian yang kedua adalah posko PPKM di desa dan kelurahan juga menjadi motor untuk dilaksanakannya kontak tracing.
Makanya di posko ini berkumpullah di situ ada Babinsa, kemudian ada Babin Kamtibmas.
Kemudian dari puskesmas, kemudian dari relawan desa, ini semua digerakkan di tingkat desa.
Dan di tingkat kelurahan.
Termasuk juga pembatasan kegiatan masyarakat dari tanggal 24 Desember sampai 2 Januari.
Kalau ada kegiatan seni budaya, kegiatan olahraga tanpa penonton.
Selain pengamanan di level masyarakat, persiapan libur Natal dan Tahun Baru juga dilakukan di hilir.

Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet yang sejak 5 bulan terakhir mengalami penurunan jumlah pasien rawat inap akibat infeksi COVID-19 juga menyatakan kesiapannya.
Menurut Koordinator Humas RSDC Wisma Atlet Kemayoran Kolonel Mintoro Sumego.
Sesuai SOP yang ada, pihaknya telah menyiapkan seluruh fasilitas yang ada di RSDC, berikut dengan tenaga kesehatan dan kelengkapan alat-alat kesehatan.
Wisma Atlet Pademangan yang senantiasa diperuntukkan bagi karantina masyarakat yang baru tiba dari luar negeri.
Juga akan dioptimalisasi untuk menampung warga Indonesia yang masuk kategori pelayanan dari pemerintah.
Seperti mahasiswa dan ASN yang berkebutuhan perjalanan dinas.
Ini ada 7 tower, semuanya 3 tower digunakan untuk akomodasi para relawan.
Dan satu tower digunakan untuk administratif.
Empat tower lainnya, tower 4, 5, 6, 7 adalah digunakan untuk perawatan.
Semuanya kita standby-kan, saat ini digunakan adalah Tower 5 dan Tower 6 untuk perawatan pasien COVID.
Untuk kesiapan ini nyangkut berdua, yaitu kesiapan personil dan kesiapan alat kesehatan.
Persiapan personil sendiri kita masih.
persiapan personil sendiri kita masih mencari
Personil masih sekitar 1.000.

Lalu untuk alat-alat kesehatan sendiri yang ada.
Baik itu obat-obatan, lalu material kesehatan yang lainnya, ventilator, semuanya kita siapkan.
Oksigen kita masih mampu sampai 4 bulan ke depan kita masih mampu.
Jika nanti terjadi lonjakan pasien di Nataru.
Masyarakat diimbau mampu menahan diri untuk terus mematuhi protokol kesehatan.
Serta sejumlah aturan yang dibuat pemerintah demi rasa aman dan keselamatan bersama.
Dalam menyambut momen perayaan Natal dan Tahun Baru.